Baiknya. Jadi nggak usah kasih perhatian lebih. Coba turunkan ego masing-masing. Lihat dari sisi Rena. Rena butuh aku. Oh, Andin, ada apa ini? Andin bikin peraturan.
Kondisi Rena lagi sakit.
Dan Ibu Andin menghadapinya sendiri.
Sebenarnya ini peluang yang sangat bagus untuk Pak Nino.
Itu adalah pilihannya dia.
Kenapa bisa di cancel?
Mungkin setelah saya dari rumah sakit ya.
Saya mau ketemu sama ibu saya dulu.
Rumah sakit untuk ngurusin ibu.
Baik, terima kasih.
Sih.
Saya harus selalu ada buat ibu.
Karena ibu tidak pernah pergi dari saya dalam kondisi apa pun.
Mau ke ruang admin dulu ya.
Mau pindahin Rena ke ruang rawat.
Jangan suruh dia masuk. Oke.
Melihat kondisi Rena.
Maaf Pak Nino, nggak.
Tapi sebentar aja.
Ya mau sebentar atau lama dosanya sama, Pak.
Kalau saya lolosin Pak Nino masuk ke dalam, nanti saya kesalahan lagi.
Saya gak ngejalanin amanat dengan baik.
Kalau Pak Nino mau temuin Rena.
Tunggu Andin, Pak.
Yang seperti ini yang bikin aku sedih.
Mau ketemu anak sendiri aja harus.

mau ketemu anak sendiri aja harus izin

Hah?
Cari informasi tentang keluarga saya.
Mau bikin penilaian buruk?
Supaya hak asuh Rena nggak jatuh ke saya.
Anda itu terlalu hiperbola.
Saya datang ke sini.
Kepentingan pribadi saya.
Terserah mau ngomong apa ya.
Tapi saya punya penilaian tentang diri Anda ya.
Laki-laki yang angkuh.
Yang tidak punya perasaan.
Pokoknya terserah ya Anda mau ngapain.
Ya, makasih ya, Mbak.
Oh, kalau saya kebetulan lagi check up rutin.
Ya memang kalau anak sakit.
Selain perawatan dan pengobatan.
Pengobatan.
Harus nyaman, harus tenang.
Dan doa ibu itu nomor satu buat anak Mbak.
Ya karena panik juga kan hanya memperburuk.
Betul. Sebentar ya.
Sebentar ya, Mbak, anak saya telepon.
Ibu di deket.
Ya udah, Mbak.
Saya temuin anak saya dulu ya.
Cepat sembuh buat anaknya.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Alam.
Halo enggak? Ah, Din, ini gue ke bengkel dulu ya. Nanti kalau ada apa-apa lo kabarin gue aja. Insya Allah gue pasti bisa bantu.
Terima kasih banyak.
Iya ya. Assalamualaikum.
Kamu ngapain sih masih di sini?
Ada aku juga kan jagain Rena.
Rena juga pasti akan sembuh.
Sekali sekali kamu jangan terlalu keras sama aku.
Bagaimanapun juga kan Rena tetap anak aku juga.
Apalagi sekarang gak ada Al.
Kasian kan dia.
Gak usah minta lebih.
Papanya itu tetap Mas Al.
Kamu di mata Rena cuma sebagai om baiknya aja, nggak lebih.
Ataupun mau berantem soal ini.
Aku mau ketemu dengan Rena.
Tadi aku sempat masuk tapi Mirna larang.
Aku menghormati keputusan kamu yang nyuruh Mira untuk gak ngizinin aku masuk.
Makanya aku tunggu kamu sampai datang dan aku meminta izin sekarang.
Rena baik baik aja.
Jadi mendingan kamu pulang.
Katanya kamu menghargai keputusan aku.
Ya, keputusan aku adalah aku tidak mengizinkan kamu untuk ketemu sama Rena.
Lain kali, ibu pokoknya harus bilang sama aku kalau ibu mau check up lagi ke rumah sakit.
Harus aku yang nganterin.
Sayang, kamu tuh gak usah khawatir sama ibu.
Ibu tahu kok kamu tuh kan sibuk, Nak.
Iya, tapi sesibuk-sibuknya aku.
Pokoknya ibu yang prioritas.
Pokoknya semua yang pertama adalah ibu, ibu, ibu.
Ya, terus kerjaan kamu gimana?
Kerjaan aku nomor kesekian lah setelah ibu.
Kamu segitu perhatiannya sama ibu.
Cuman ibu yang aku punya kan.
Jadi aku harus memastikan betul-betul kalau ibu baik-baik aja.
Ibu baik-baik aja kok.
Terus gimana tadi hasil check upnya?
Ya, alhamdulillah hasil check up ibu tuh baik.
Dan yang pasti kamu doain ibu selalu ya.
Biar ibu sehat.
Tungguin aku di rumah ya.
Aku habis ini mau balik lagi ke kantor.
Jangan lupa kamu bahagia ya, Nak.
Aku pasti bahagia.
Yuk sayang ya.
Sampai ketemu di rumah ya, Bu.

Jemput saya di lobi ya.
Rena jangan sakit-sakit ya.
Kalau aku sakit.
Mama sedih ya?
Oh iyalah, mama pasti sedih.
Sedih banget kalau Rena sakit.
Kalau aku sembuh, Papa bisa datang gak, Ma?
Papa udah jauh, nak.
Terus papa di mana?
Aku mau ketemu papa, Ma.
Mama juga mau ketemu sama papa nak.
Semoga kamu cepat sembuh ya, Rena.
Maaf Pak, permisi, saya ingin memberikan Reina obat.
terima kasih tuhan
Iya, terima kasih.
Baik.
Gak mau ah, Ma. Aku maunya sama Om Baik.
Maaf Bu, sebelum minum obat sebaiknya Rena makan dulu ya, Bu.
Terima kasih ya, Suster.
Tuh, denger kan tadi apa kata suster?
Rena harus makan dulu, terus minum obat biar cepat sembuh.
Gak mau, Sus.
Aku maunya sama Om Baik.
Pak Nino.
Om Baik sudah di sini.
Rena dengarkan kata suster tadi.
Rena harus makan dulu biar sehat.
Habis itu minum obat ya.
Om Baik, aku kangen papa.
Om Baik yakin.
Papanya Rena pasti tahu.
Tapi Papa Al sudah ada di tempat yang bahagia.
Rena penting makan dulu ya.
Biar mama gak sedih, Ancus gak sedih, Om Baik gak sedih ya.
Mir, boleh minta suster minta makannya?
Kenapa sih Om, Papa ninggalin aku?
Tuh, Rena kan punya mama.
Ada om baik di sini juga.
Tapi aku maunya ada papa.
Rena, makan dulu ya.
Habis makan Rena harus minum obat.
Mama suapin nanti ya.
Rena mau lihat mama sedih.
Nanti Om Baik juga ikutan sedih kalau Rena gak makan.
Kita tunggu sebentar ya.
Badan kamu hangat, kamu lagi demam?
Udah minum obat?
Cuma flu ringan kok.
Papa gak usah khawatirin aku.
Tapi tetap harus minum obat dong.
Kamu kenapa ada?
Pikirin lagi ya.
Kamu tenang aja.
Keisha kan sama Bu Chandra, Pak Chandra.
Mama sama papa nggak boleh tahu.
Kalau Ricky sudah tes DNA dan kata dia.
Bilang kalau hasilnya Keisha adalah anak Ricky.
Semuanya pasti bisa kacau kalau sampai ada yang tahu.
Papa itu prihatin, Nak.
Apalagi setelah Al meninggal.
Kondisi andin juga memprihatinkan.
Papa gak usah khawatir ya.
Nanti aku juga sembuh kok.
Nanti aku minum obat sama makan yang teratur.
Pasti cepet sembuh.
Kamu harus jaga diri kamu.
Harus selalu sehat.
Dan kalau kamu bilang papa nggak usah khawatir.
Kalau kamu udah bebas dari sini, Papa jadi gak khawatir lagi.
Kan Nino udah hire pengacara yang hebat.
Jadi pokoknya doain aja biar aku bisa secepatnya bebas dari sini.
Papa gak suka ngeliat kamu pakai baju ini terus.
Kalau gitu saya pergi dulu.
Ini baru hasil tes yang benar.
Keisha itu emang anak gue.
Hasil tes yang kemarin itu salah.
Oh iya, ini ada makanan buat kamu.
Mama tadi nggak bisa ke sini karena kecapean.
Habis masak banyak banget.
Insya Allah besok mama ke sini.
Ini makanan kamu makan.
Ntar kamu bagi juga sama teman-teman yang lain.
Buat buka puasa. Iya. Kasian banget Mama, capean masaknya. Iya. Makasih banyak ya, Pak. Ya sayang.
Juga. Ini wanginya bikin papa lapar ya tadi.
Jaga hati kamu. Apa yang kamu lakukan sekarang, perubahan kamu.
Benar-benar bikin papa bangga.
Papa habis ini mau ke rumah Andin mungkin.
Mau lihat kondisinya Andin gimana di sana.
Nanti aku boleh titip salam gak buat Mbak?
Bilangin ke Mbak Andin dia harus tetap semangat ya, Pak.
Papa bilangin. Kamu juga.
Yang gak pernah boleh hilang dari pikiran kamu adalah papa, mama selalu ada.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak. Din, Papa mau main.
Rumah kamu ya, Din? Aku lagi nggak ada di rumah, Pak. Aku sekarang lagi di rumah.
Sakit Sejahtera. Di rumah sakit Sejahtera siapa yang sakit?
Rena sakit, makanya langsung dibawa ke sini. Tapi
Dari Michi tadi langsung diurus. Udah papa tenang aja.
Rena sakit? Agak sedikit demam aja kok, Pak.
Di kamar berapa, Nak? Di ruang VIP aja, Pak.
Yaudah, Papa ke sana sekarang ya, Nak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Pasti Andin kesel banget deh ngeliat Panino ngurusin.
Rena. Kasihan Andin jadi makin banyak pikiran.
Karena kemarin Reina gak mau makan seharian, jadi hari ini makan siangnya bubur aja ya, Bu.
Jangan lupa dihabiskan.
Oke, Mama suapin ya.
Saya permisi ya, Bu.
Baik. Oke, Om Baik bantu.
Kasih makan ya. Tuan Putri.
Semua data-datanya saya pikir sudah lengkap. Itu data dari Ibu Andin yang masih tertunda kemarin.
Ya. Baik, Pak. Pastikan kalian kabarkan langsung kepada pihak asuransi dan pihak maskapai penerbangan.
Oke? Maaf Pak, untuk kasus hak asuh Rena gimana ya? Untuk saat ini kita hold dulu, karena Pak Nino juga
Sudah memutuskan untuk menangguhkan kasus ini. Sekarang juga kita nggak bisa berbuat banyak.
Karena ya kita bisa sama-sama lihat posisi Ibu Andin sangat kuat. Apalagi saat ini Ibu Andin.
Sedang berduka. Rena juga sedang sakit dan masuk rumah sakit. But otherwise, saya pengen kalian.
Memastikan kepada asuransi ini. Kita harus memastikan hak-hak.
Dari ahli waris korban sepadan seperti yang sudah kita jelaskan. Baik, Pak. Baik, Pak. Ya.
Dan tolong kamu urus semuanya ya. Baik, Pak, saya urus. Halo, Pak. Ya.
Kok tahu-taunya ya Pak Amar kalau Rena sakit dan sedang dirawat di rumah sakit?
Ya tahulah, kan Pak Amar sendiri yang ambil dokumen di rumah Bu Andin, makanya dia tahu.
Hmm, pantesan. Tapi Pak Amar kok tumben peduli sama klien kita?
Aduh, kalau yang itu mendingan kita nggak usah ikut campur ya, Bang. Oke.
Setuju, setuju.

Minum obat biar Rena cepat sembuh.
Om baik, makasih ya.
Udah nemenin aku di sini.
Tetap jadi om baik buat aku ya.
Yang penting kamu cepat sembuh.
Kapan pun Rena sedih, Rena butuh hiburan.
Om Baik akan selalu ada buat Rena.
Ya, cepet sembuh.
Ya, Ciki.
Minum dulu dikit kan habis minum obat.
Buat aku papa segalanya.
Papa gak bisa tergantikan, Om.
Saya mau ngomong sebentar.
papa nggak bisa tergantikan om
Ya. Dijagain sama.
Cus ya, jangan nakal.
Ya.
Cantik.
sayang mama mau ada ke pulang sebentar
Mama ya, Ma.
Iya, memang akan.
jangan nakal ya
Rena itu menganggap kamu sebagai om baiknya.
Jadi nggak usah kasih perhatian lebih.
Lihat dari sisi Rena.
Rena butuh aku.
Bikin peraturan baru lagi, Pak.
Aku nggak boleh kasih perhatian ke Rena.
Bisa gak sih kamu gak kayak tadi?
Rena itu menganggap kamu sebagai om baiknya.
Jadi nggak usah kasih perhatian lebih.
Coba turunkan ego masing-masing.
Lihat dari sisi Rena.
Rena butuh aku.
Andin bikin peraturan baru lagi, Pak.
Aku nggak boleh kasih perhatian ke Rena.
Kenapa masih begitu?
Aku cuma bantuin dia, nyuapin dia.
Ngasih dia obat.
Aku gak ganggu Andin untuk urusan lain, Pak. No.
Akan lebih baik.
Kalau kamu serahkan urusan ini sama Andin dulu.
Kamu urusin Keisha aja dulu.
Tapi sekarang Rena lagi butuh aku, Pa.
Al udah gak ada.
Rena pasti butuh sosok seorang ayah.
Bagaimanapun juga kan aku ayah kandungnya, Pa.
Kamu tuh om baiknya.
Ayah kandungnya tetap Mas Al.
Sampai kapan pun tetap Mas Al.
Capek aku, Pa.
Lihat nih Keisha.
Kasian banget ya, dia udah jarang minum ASI dari Elsa.
Sibuk urusin bisnisnya, Ma.
Makanya dia nggak sempat bolak-balik.
Ngambil ASI di lapas.
Padahal sesibuk-sibuknya Nino.
Dia tetap aja punya waktu buat Rena kan.
Kenapa buat Keisha nggak ada waktu?
Ya, kalau Mama lihat sih Nino kayaknya kurang banget perhatiannya ke Keisha, Pa.
Bayi seumur Keisha ini kan masih butuh ASI, butuh kasih sayang, harus dipeluk.
Desain tiap hari.
Ya, ya, kamu masih butuh ASI kan sayangnya?
kisah tuh papa pulang

Tuh, Papa.
Pulang, Papa pulang kerja masih capek ya.
Iya, Keisha tuh papa baru pulang kerja capek.
Sebenarnya sih nggak pulang kerja, Ma.
Aku nggak kerja hari ini.
Aku tadi habis dari rumah sakit nemenin Rena.
Akhirnya di sekolah Rena tahu kalau.
Al meninggal saat kecelakaan.
Di pesawat itu, Pak.
Dan itu Rena tahu dari temennya, makanya Rena.
Nangisnya kenceng banget.
Sampai akhirnya ya dia sakit.
Terus gimana keadaan Rena sekarang, Noh?
Aku sempet suapin, udah bisa makan.
Udah minum obat.
Ya udah lebih baik lah.
Alhamdulillah, syukurlah kalau udah baik.
Stok asinya buat Keisha udah habis.
Jadi mama terpaksa kasih susu formula ke Keisha.
Kira-kira kapan sih kamu bisa ke lapas ambil asinya Elsa?
Duh, Ma, udah habis baru ngomong.
Aku ke lapas buat ambil asinya ya sama mama ya.
Dia tuh butuh banget ASI.
Supaya anak kamu tuh tetap sehat.
Ini kan pertumbuhannya dia, no.
Oma juga salah.
Oma gak ngingetin kalau asinya habis.
Kamu tuh kalau apa-apa untuk Rena aja.
Kamu sempet sempetin ya.
Tapi untuk Keisha.
Iya, aku tahu, Pa.
Tapi kan kadang aku jarang ngecek juga.
Yaudah, ntar aku ke lapas.
Aku ketemu sama mamanya.
Kita minta asinya biar bisa minum asi.
Kamu harus keep apa yang kamu udah dapetin.
Kalau Rena dia baik-baik aja kok tinggal sama Andin.
Keisha, tolong Keisha ada yang penting sekarang.
Dia butuh perhatian kamu, Noh.
Oma sama opa butuh perhatian juga nggak?
Keisha dong yang penting.
Kita sih gak mau.
Mandi dulu ya, biar bersih abis itu gendong-gendongan ya.
Habis itu peluk-peluk Keisha lagi. Oke sayang.
mandi dulu ya mama pak
Ya.
di video selanjutnya